Rifki. Kok malah bengong sih?
Gimana perasaan kamu sama El?
Gini, Bu, jadi saya kan udah anggap Michelle itu kan sebagai jodoh saya, jadi.
Ibu tenang aja, Michelle tuh pasti saya jagain baik-baik.
Oh, jadi kamu ternyata cuma bercanda sama El.
Untung aja Eli itu orangnya nggak.
Eh, anak baru.
Lo mau apa sih?
Gue tuh males ribut di sekolah orang.
Gue ketua OSIS di sini. Jadi gue berhak ngasih tahu lo aturan yang ada di sekolah ini.
Dan lagian, lo juga udah banyak ngelanggar peraturan IPA dan IPS.
Emang di sekolah punya lo?
Tapi bokap gue adalah penyumbang dana terbesar di sekolah ini.
Pas banget ya.
Teman-temannya di kelas IPS mau datang jadi pahlawan.
Eh, hebat juga ya lo.
Jadi anak baru langsung dapat pembelaan.
Sudah selesai bicara, Ale?
Ale punya pikiran dengan situasi itu tidak pernah sinkron.
Jadi lebih baik ale diam ya.
Dan beta juga mau bilang.
Beta selama ini pegang teguh solidaritas terhadap warga negara IPS.
Tapi kali ini, katorang datang ke sini mau bikin perhitungan sama murid sementara ini.
Tunggu sebentar, Ki.
Kamu baik-baik aja kan?
Kamu gak mau cerita sama papa, ada apa?
Soalnya tadi malam Tante Mila sampai telepon Papa.
Untuk ngecek kondisi kamu gimana.
Rifki gak apa-apa.
Gak mungkin, Ki.
Tante Mila nggak mungkin begitu kalau nggak ada sebabnya.
Kamu lagi ada masalah sama Michelle?
Tapi udah papa tenang aja.
Rifki juga.
Gak anggap itu jadi masalah.
rifki duluan ya
yaudah hati hati ya
Rifki duluan ya.

Ternyata Rifki masih belum juga mau terbuka sama.

Ibu kok bengong kayak gitu gak dimakan?
Ibu tuh lagi kepikiran sama si botol kecap, El.
Emang ibu habis marahin dia?
Semalam itu tiba-tiba dia nanya.
Ya, Ibu jelasin aja siapa Mike.
Terus kamu tau gak, dia tuh tiba-tiba mukanya berubah.
Terus kan ibu khawatir.
Ibu tanyalah sama Om Roy.
Terus kata Om Roy dia pulang dari sini tuh mukanya kusut banget.
Biasa-biasa aja menurut El.
Perasaan sih ibu gak ngomong apa-apa.
Ibu cuma bilang memang kamu dulu ada hubungan sama Mike.
Tapi kamu udah nganggapnya selesai.
Tapi kalau dia, ibu nggak tahu deh nganggapnya selesai atau enggak.
Nggak salah sih ibu ngomong.
Gak usah dipikirin.
Botol kecap emang kayak gitu, Bu.
Sering random banget.
Lagian kan dia sama Mike gak ada hubungan apa-apa.
Atau jangan-jangan dia cemburu lagi.
Ibu cantik, ibuku sayang.
Ngapain botol kecap cemburu?
kan gak mau
Gak mungkin, gak ada apa-apa juga.
Emang random kan tadi El bilang.
Si botol kecap tuh emang random orang apa kan.
Ya maksud ibu, mungkin kamu nganggepnya nggak punya hubungan apa-apa sama si botol kecap.
Tapi kan belum tentu sama si botol kecap.
El, isi hati seseorang itu kita kan gak pernah tahu yang sebenarnya seperti apa.
Udah makan yuk, Bu, yuk. Nggak usah diomongin.
Kak, kok kamu sedih gitu sih?
Apa kamu masih kepikiran sama gosip di sekolah?
Enggak kok, Fer.
Gue cuma kepikiran aja sama kondisi papa belakangan ini.
Papa jadi sering kambuh, Fer.
Kamu gak boleh dong ngomong seperti itu.
Omongan itu kan doa.
Dan aku yakin papa kamu tuh pasti baik-baik aja.
Gue takut kondisi papa makin parah.
Gue belum siap kehilangan Papa, Fer.
Fer, apa lo mau acara pertunangan kita dipercepat?
Kak, pertunangan ini adalah masalah hidup dan masa depan kamu.
Jadi saran aku, kalau kamu mau ngambil keputusan.
Itu bukan karena terpaksa.
gue gak percaya
Selama itu bisa bikin papa bahagia, gue bakal lakuin apa aja.
Ra, aku memang cinta sama kamu.
Tapi aku juga kecewa.
Karena kamu selalu pelin-pelan sama rencana pertunangan kita. Maksud tante sebenarnya kamu itu perasaannya gimana sama El?
Cuman bercanda. Gue harus jawab gimana? Lagian kenapa gue jadi bingung gini sih? Rifki, Kok malah bengong sih? Iya. Gimana perasaan kamu sama El? Gini Bu, jadi saya kan udah anggap Michelle itu kan sebagai jodoh saya.
Jadi ibu tenang aja.
Michelle tuh pasti saya jagain baik-baik.
Oh, jadi kamu ternyata cuma bercanda sama El.
Untung aja Eli itu orangnya gak baperan ya.
Coba kalau baperan, dia pasti kasihan karena dia pikir kamu suka sama dia.
Yaudah, kamu mau pulang kan?
Kenapa pertanyaan ibunya kerupuk kulit itu gue jawab gitu sih?
Gue emang bodoh banget.
Pasti sekarang ibunya kerupuk kulit mikir kalau gue gak bisa serius.
Harusnya gue jawab aja jujur kalau gue suka sama kerupuk kulit.
Gue pernah denger nih ya.
Katanya kelas IPS tuh ngakunya paling solid.
Tapi kok sekarang sesama anak IPS.
Dan kita juga gak ada urusan sama lo.
Jadi mending sekarang balik sana ke habitat lo.
Karena ini jalan umum.
Lo bertiga ke sini pasti disuruh ketua geng lo kan?
Katorang punya kawan itu tidak pernah mempermasalahkan kelakuan Ale itu yang sudah bikin dia babak belur.
Tapi katorang ini yang tidak tarima dengan ale punya kelakuan.
Lu cuma murid sementara di sini.